Pertama ini. Ini dia, dia yang pertama. Oke, hadiah pertama diserahkan kepada Ibu. Atas nama keluarga besar.
Partai Persatuan Pembangunan Provinsi Gorontalo mendeklarasikan Bapak Dr. Haji Sandiaga Salahuddin.
Uno sebagai calon Presiden Republik Indonesia pada pemilu Presiden tahun
Saya ingin mengajak teman-teman di Gorontalo menyambut Pesta Demokrasi 2024.
Dengan saling bersinergi dengan target 4,4.
Juta lapangan kerja baru di 2024 memperkuat kepulihan ekonomi kita melanjutkan.
Pembangunan. Ukhuwah persatuan pembangunan yang dirasakan oleh masyarakat.